Ya, masuk, masuk, masuk dalam radar PKB.
Nanti partai akan sekarang dari proses apa namanya?
Sudah mulai rekrutmen calon kepala daerah dari berbagai provinsi.
Berarti Ibu bener akan masuk di Pilkada DKI?
Masih akan diproses DPP.
Yang DPP yang akan Jadi anggota DPR atau?
Bu, tapi nama Pak Anies itu masuk ke dalam radar Pilkada DKI nggak sih dari PKB?
Masuk dalam radar PKB.
Bu, tapi Ibu siap Bu apabila nanti PKB akhirnya memutuskan nama Ibu untuk masuk?
Jawabannya apa ke sini, di sini ya?
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.